Sehari jelang pertandingan melawan Madura United, Persebaya Surabaya dilanda krisis pemain.
Sedikitnya 5 pemain pilar dipastikan tidak bisa bermain karena mengalami cedera.
Meski tidak dengan komposisi pemain terbaiknya, tim Bajul Ijo tetap optimis meraih kemenangan demi menghindari zona degradasi.
Persebaya terus melakukan persiapan jelang menghadapi Madura United dalam lanjutan kompetisi Liga 1 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Kamis malam.
Dalam pertandingan ini, Persebaya nampaknya harus berjuang lebih keras karena sejumlah pemain utamanya mengalami cedera.
Kelima pemain tersebut di antaranya Robertino Pugliara, Rafael Maitimo, David da Silva, dan Nelson Alom.
Kondisi itu diperparah dengan Octavio Dutra.
yang saat ini belum berjalan ke liga satu
Dipastikan bermain.
Namun pelatih Persebaya tetap menargetkan kemenangan maksimal guna mengamankan posisi menjauh dari zona degradasi.
Sementara kubu Madura United menyatakan siap melawan Persebaya dengan kekuatan terbaiknya.
Dengan para pemainnya.
Pelatih Madura United optimis bisa meraih poin di kandang Bajul Ijo. Kita punya motivasi besar ya setelah menang lawan Persib Bandung. Tapi Madura punya quality player, pemain yang punya.
Laga antara Persebaya Surabaya melawan Madura United dijadwalkan Kamis malam yang akan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.